Menyandang sebutan kota wisata, Kota Batu terus berinovasi mengembangkan objek wisatanya.
Satu lagi objek wisata baru di Kota Batu adalah Taman Langit.
Objek wisata ini kini menjadi primadona wisatawan untuk menghabiskan waktu libur dan tahun baru. Terletak di ketinggian 1.300 meter di atas permukaan laut, Taman Langit ini menyuguhkan
Berdampingan dengan objek wisata Omah Kayu dan Paralayang di Gunung Banyak, Kota Batu. Sesuai dengan namanya, Taman Langit ini menyajikan taman yang memanjakan mata para wisatawan. Berbagai ornamen unik dan bunga warna-warni tersebar di seluruh penjuru taman.
Dengan membayar tiket Rp10.000 per orang, wisatawan dapat sepuasnya menjelajah taman seluas 2 hektare ini.
Keunggulan di taman ini yakni adanya puluhan spot foto.
Tak heran, banyak wisatawan yang berkunjung ke tempat ini berfoto untuk diunggah ke sosial media.
Ada juga hammock bagi yang suka tantangan dengan tidur di ketinggian ini.
Meski baru beberapa bulan lalu dibuka.
Taman Langit ini sudah ramai dikunjungi wisatawan. Banyak spot-spot foto kalau dibuat Instagram, ya, upload ke Instagram kan oke. Mbak, ada masukan untuk tempat
Saat ini pembangunan di Taman Langit ini baru selesai 50%.
Ke depan, pengelola akan menambah wahana bermain.
Salah satu wahana yang akan ditambah yakni Skybike.
Yang menyajikan sensasi bersepeda di udara.
Dan penginapan di atas pohon dengan fasilitas yang sama dengan hotel berbintang.
Nanti akan kita tambah dengan beberapa wahana.
Misalnya kita buat skybike, kemudian ada juga nanti skywine.
Nanti.
Bagi Anda yang belum merencanakan mau ke mana libur Natal dan Tahun Baru nanti,
Mungkin bisa memasukkan Taman Langit ini menjadi salah satu destinasi.